Tidak mengumumkan berapa yang mati.
Sebelumnya adalah kawasan hutan yang kemudian dibuka.
Saya kira memang harus semua prosedurnya.
Saya mungkin untuk menjawab ini saya agak sulit karena.